Masih berusia 17 tahun, Azzahra Permatahani dan Farel Armandio tangkas adalah dua atlet renang termuda Indonesia yang dikirim ke SEA Games 2019 di Filipina.
Meski berusia belia, keduanya sudah menunjukkan potensi yang menjanjikan.
Zahra adalah pemegang rekornas di nomor 200 meter gaya dada serta 200 dan 400 meter gaya ganti.
Sementara Farel adalah pemilik rekornas di nomor 200 meter gaya punggung.
Dan informasinya sekaligus menutup CNN Indonesia Sports kali ini.
Update selalu informasi olahraga Anda hanya di CNN Indonesia Sports.
Saya Sarah Ariyanti pamit undur diri, selamat berakhir pekan dan salam sports.
Halo, saya Azzahra Permatahani, usia saya 17 tahun dan saya atlet renang Pelatnas Indonesia.
Halo, saya Farel Armandio Tangkas, usia 17 tahun, bagian dari Pelatnas Renang Indonesia.
Untuk saya ini yang kedua kalinya, karena tahun 2017 di Malaysia saya udah pernah ikut.
Di Malaysia itu saya mendapatkan perak di gaya 400 meter gaya ganti.
Dari usia 4 tahun saya udah mulai-mulai di.
Masukin renang, cuman masih yang kayak les privat-privat kayak gitu.
Terus mulai serius lomba itu mungkin kelas 6 SD, O2SN kali ya, ya O2SN.
Terus SMP baru mulai dapet-dapet juara.
Awalnya aku kena asma kan, Om.
Terus sama dokter disaranin buat kursus renang gitu.
Habis sudah belajar semua gaya, terus.
Akhirnya keterusan sampai sekarang.
Dari 2014 sih Om mulai aku seriusin.
Mulai masuk SMP kelas 2, mulai serius di berenang.
Itu masuk ke Jurnas 2014 pertama kali.
Jadi langsung udah serius aja tanggung.
Kalau ditanya berat, berat banget sih kalau renang.
Karena kan pagi sore, terus pagi 2 jam, sore 2 jam.
Jadi capek banget sih pasti.
Kalau misalnya lihat teman-teman sekolah pada pulang pada nongkrong gitu, aku skip ke tempat latihan.
gitu sih paling
gitu sih paling
gitu sih paling
Bete aja lihat teman-teman pada nongkrong gitu kan, aku cabut sendiri ke kolam.
Kalau nyesel sih pernah ada sedikit dulu ya.
Nyesel karena kayak teman-teman itu pada bisa nongkrong di mana, bisa pergi bareng, pulang sekolah.
Eh, ngumpul yuk.
Terus kalau misalnya kita kan pulang sekolah harus langsung ke kolam renang kan, harus latihan.
Tapi setelah mendapatkan.
Hasil yang sampai sekarang sih alhamdulillah nyeselnya hilang.
Kayak terbayarkan lagi gitu.
Pengennya sih cuma ini aja sih Om, bisa lakuin yang terbaik sama kesehatan aku.
Sampai SEA Games bisa stabil terus, tetap sehat sampai SEA Games.
Paling itu doang targetnya.
Kalau di perlombaan sih mungkin di PON 2016 kemarin sama SEA Games 2017 sih.
Itu momen yang selalu aku inget sih.
Karena kayak pengalaman pertama udah bisa memberikan yang terbaik untuk Riau maupun untuk Indonesia.
Target sih untuk saya sendiri bisa memperbaiki waktu, bisa rekornas lagi, itu sih.